Bursa pemilihan wali kota Solo sejauh ini baru PDIP yang mencalonkan kadernya.
Menjadi bakal calon wali kota maupun wakil wali kota Solo.
Karena PDIP sebagai pemenang pemilu dengan suara terbanyak 30 kursi.
Di urutan kedua ada PKS yang mengantongi 5 kursi.
Namun PKS belum bisa mencalonkan calon sendiri karena harus memenuhi 9 kursi.
Hingga saat ini, PKS masih berkomunikasi dengan partai lain.
Untuk memenuhi ketentuan 9 kursi sehingga bisa mengajukan nama bakal calon wali kota.
Maupun wakil wali kota Solo melawan calon dari PDIP.
Ketua DPC PKS Solo, Abdul Gofar, mengklaim sudah berkomunikasi dengan partai-partai lain.
Namun sejauh ini belum ada titik temu.
Sedangkan PKS sendiri ya kita tetap pengennya karena kita pemenang kedua.
Pengen kita juga melakukan perlawanan kepada.
ini ya.
Sehingga tidak ada calon tunggal nantinya dari PDIP.
Ada lawannya di luar PDIP.
Sementara itu, Partai Gerindra yang punya peluang berkoalisi dengan PKS.
Malah telah menyatakan dukungan kepada putra Presiden Joko Widodo, Gibran Rakabuming Raka,
Sebagai bakal calon wali kota Solo.
Bahkan menurut Ardianto, Ketua DPC Gerindra Kota Solo,
Jika Gibran tidak mendapat rekomendasi dari DPP PDIP,
Partai Gerindra siap menjadi kendaraan politik.
Dan menggalang dukungan agar Gibran tetap maju sebagai calon wali kota Solo.
Ketika Mas Gibran itu muncul di mana-mana.
Bahwa beliau ingin maju menjadi wali kota.
Saya memang siap mendukung.
Karena saya inginkan suatu perubahan di Kota Solo.
Karena selama ini kurang greget untuk masalah pembangunan di Kota Solo.
Mungkin dengan adanya Mas Gibran anak muda.
Yang kedua sudah berpengalaman juga.
Dia saya kira mampu untuk memimpin Kota Solo ke depan.
Menurut pengamat politik dan hukum tata negara Universitas 11 Maret Solo, Agus Riwanto,
Peta politik pada pilkada di Solo sejak 2005 memang berbeda dengan kota lain.
Hal ini karena dominasi Partai PDIP sangat luar biasa di kota ini.
Jadi siapa pun yang diusung partai ini akan menjadi pemenang.
Sebenarnya apa namanya, kalau melihat konstelasi lokal di Solo.
Itu agak sulit ya partai di luar PDIP.
Itu memiliki kesempatan ya.
Karena basis kulturalnya itu memang lebih banyak di.
Panggungnya PDIP lebih kuat di Solo.
Jumat siang bakal dibacakan rekomendasi calon wawali dan cawali Kota Solo.
Gibran Rakabuming Raka dan Teguh Purnomo dipilih DPP PDI Perjuangan.
Yang akan maju dalam bursa Pilkada Solo.
Sementara penantang lain yang sudah mendaftar di KPU dari jalur independen.
Yaitu pasangan Bagio Wahyono dan Efek.
Suparjo saat ini dalam proses verifikasi faktuali KPU.
Bisa dipastikan akan berhadapan dengan pasangan dari PDIP.
Kalau tidak, otomatis akan berhadapan dengan kotak kosong.
Sri Hartono, Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.